Asosiasi Sepak Bola Argentina telah merilis nama-nama pemain yang akan bermain melawan Australia dan Indonesia.
Pelatih Argentina Lionel Scaloni membawa pemain-pemain terbaik dalam tur ke benua Asia, termasuk sang mega bintang Lionel Messi.
Argentina akan melakoni dua laga uji coba dalam periode FIFA Matchday 12 hingga 20 Juni mendatang.
Tim Tango akan menghadapi Australia di Beijing pada 14 Juni sebelum bertemu timnas Indonesia pada 19 Juni.
Kapten Lionel Messi dibawa bersama dengan pemain-pemain berpengalaman seperti Nicolas Otamendi, Rodrigo De Paul, hingga Angel Di Maria.
Keempat pemain turut andil dalam sukses Argentina juara Piala Dunia 2022.
Komposisi pemain yang dipanggil ini menunjukkan Argentina menatap serius pertandingan melawan Australia dan Indonesia.
Khusus bagi timnas Indonesia, kehadiran Argentina akan menjadi sejarah tersendiri.
Tim Garuda untuk kali pertama akan bertanding melawan tim yang menempati ranking 1 dunia.
Sebelumnya PSSI merilis daftar 26 pemain untuk memperkuat timnas Indonesia jelang laga FIFA Matchday kontra Palestina dan Argentina.
Seluruh pemain timnas Indonesia yang dipanggil bakal berkumpul pada 5 Juni.
Beberapa pemain yang berkarir di luar negeri seperti Asnawi Mangkualam, Jordi Amat, dan Saddil Ramdani juga akan bergabung pada tanggal tersebut.
Tak hanya itu, timnas Indonesia juga akan diperkuat oleh dua pemain yang baru menyelesaikan proses naturalisasi.
Yakni Ivar Jenner dan Rafael Struick juga turut dipanggil oleh pelatih Shin Tae-yong.